Ya, saya saat ini sedang berada di Teluk Benoa di Bali Selatan.
Dan persisnya di lokasi ini adalah yang sekarang menjadi pusat perhatian dan kontroversi.
Karena di sini pemerintah berencana akan membangun pulau-pulau.
Dan melakukan reklamasi dengan melakukan pengurukan terhadap daerah ini.
Sehingga bisa mendirikan pulau-pulau baru yang dianggap akan bisa memperbaiki daerah ini.
Dari kerusakan dan juga untuk meningkatkan kegiatan ekonomi dan juga kesejahteraan masyarakat di sini.
Nah, saat ini proyek reklamasi ini masih dalam tahap kajian.
Dan ternyata banyak juga elemen masyarakat yang ada di sini yang menolak terhadap rencana dilakukannya reklamasi ini.
Dan bagaimana sebenarnya.
Proses dari penolakan maupun rencana melakukan reklamasi terhadap Teluk Benoa ini.
Insight kali ini akan menanyakannya dan melihatnya secara langsung. Rencana reklamasi Teluk Benoa Bali kini tengah menuai
Rencana reklamasi muncul dari kebutuhan pengembangan infrastruktur pariwisata di Bali Selatan yang terkendala oleh keterbatasan lahan. Rencana reklamasi Teluk Benoa mendapatkan payung hukum dari Peraturan Presiden Nomor 51 Tahun 2014 tentang perubahan atas Perpres Nomor 45 Tahun 2011. Perpres ini mengatur rencana tata ruang kawasan perkotaan Denpasar, Badung, Gianyar, dan Tabanan.
membuat riset baik dari yang tadi konservasi

Dan pasang surut wetland yang diyakini sebagai umat Hindu disebut muntig, ya diyakini sebagai area suci. Gitu. Jadi ada penolakan dari masyarakat setempat juga, khususnya yang tinggal di sini? Seluruh desa adat yang ada di pinggir Teluk Benoa dan bersentuhan langsung itu menolak reklamasi Teluk Benoa. Ada berapa desa? Ada 11 desa adat. 11. Hanya satu yang belum bersikap. Hanya satu yang belum bersikap. Dan selama ini mereka bagaimana ikut demo dan mereka justru yang menjadi elemen paling terdepan menolak reklamasi Teluk Benoa. Ini baru 11 yang di pinggir ya Mbak, ya belum yang di dalam, belum yang di pinggir daerah sampai ke timur sampai Karangasem. Total desa adat sekarang 39 desa adat menolak dan mendeklarasikan sikapnya menolak. Dan tidak satu pun ada desa adat mendeklarasikan sikapnya mendukung reklamasi. Ya, nah ini kan sekarang proyek ini istilahnya masih in progress ya, menunggu AMDAL dan lain sebagainya. Anda dari WALHI itu sendiri sudah membuat kajian terpisah atau tersendiri mengenai
Mengenai kira-kira bagaimana seharusnya mentreat sebuah daerah ini yang kalau misalnya notabene dianggap daerah konservasi dan memiliki ya ini pola pasang surut yang harus betul-betul juga diakomodasi ya ininya. Ya, beberapa ahli-ahli kami membuat riset. Baik dari yang tadi konservasi internasional terdiri dari ahli-ahli kelautan, mereka membuat riset, kemudian ahli sosial budaya juga.
Membuat bagaimana kawasan ini.
Sebagai kawasan suci, kemudian ahli ekonomi.
Ahli kebencanaan, itu semua.
Membuat kajian dan sudah.
Diuji materikan pada.
Waktu uji AMDAL. Dan rata-rata
Pendapat mereka tidak bisa dibantah.
Pemerkarsa AMDAL. Sebetulnya.
Yang paling terakhir.
Juga adalah penolakan desa adat.
tiga puluh sembilan desa adat dan sebelas desa adat
Yang bersentuhan langsung, terdampak langsung, itu juga sangat.
Kuat sebetulnya untuk menyatakan bahwa Teluk.
Teluk Benoa tidak layak direklamasi.
Nah, selama ini bagaimana Anda melihat
Pemanfaatan dari Teluk Benoa ini khusus.
Bagi masyarakat setempat ini kalau kita lihat.
Mungkin lebih mereka nelayan kan.
Yang tinggal di sini. Bagaimana? Karena.
Ini ya memang.
Sepertinya banyak sedimentasi.
Pertama soal sedimentasi.
Ahli-ahli kami menyatakan bahwa di sini.
Tidak benar ada sedimentasi yang
Masif sebagaimana diklaim oleh pemerintah.
Yang ada adalah daratan pasang surut atau.
Disebut bahasa Balinya muntig atau.
Dari dulu. Bahkan muntik-muntik.
Ini atau wetlandnya punya nama, Mbak.
Daerah-daerah yang terlihat.
Sekarang daratan itu punya nama secara
Tradisional. Setiap daerah.
Itu punya nama dia. Makanya.
Itu tidak bisa dikatakan sebagai sedimentasi.
Ya, dari kajian yang dilakukan dari dulu.
Memang daerah ini.
Daerah yang ini penuh.
Dengan sedimentasi dan.
Dangkal lah istilahnya gitu.
Ya, lebih karena pertemuan lima sungai.
Besar dan proses flushing dari laut.
Itu membentuk daratan atau wetland.
Secara alami, bukan karena.
Ulah atau aktivitas kegiatan manusia.
Dan lain sebagainya. Ada mungkin beberapa.
Titik, tapi itu kan tidak masif seperti.
Yang disampaikan oleh investor 600 hektar.
Dilakukan belakangan setelah.
Kita ada pertanyaan balik.
Kalaupun benar Anda menyatakan Teluk Benoa tersedimentasi.
Kenapa solusinya diurug?
Harusnya solusinya seperti apa?
Dikeruk dan dikelola dong.
Karena kalau diuruk dijadikan pulau-pulau.
Bahkan pulau mereka akan lebih tinggi dari.
Daratan Tanjung Benoa dan daratan
Di daerah Jimbaran.
Tuban di Jimbaran.
Maka yang terjadi kan mereka membentuk sedimentasi abadi.
Karena kalau sekarang.
Yang diklaim sedimentasi itu.
Bisa dilewati saat air pasang. Tapi kalau
Dibangun pulau-pulau, mereka tidak bisa.
Dilewati lagi oleh air dan itu artinya mengurangi.
sebenarnya pulau mau tampung teluk
Itu sedimentasi abadi, mereka yang membentuk itu.
Yang kedua klaim mereka adalah.
Teluk ini sudah rusak karena darah aliran sungai.
Nah, kalau daerah aliran sungainya rusak,
Solusinya harusnya kan bukan menguruk teluk.
Apakah menguruk teluk lalu kemudian tiba-tiba
Setelah jadi pulau.
Daerah aliran sungainya baik.
Kan enggak. Harusnya tata kelola.
Dari aliran sungai. Demikian juga mangrove.
Kalau terjadi banyak sampah, tata kelola sampah.
Karena kalau teluknya diurug,
Maka itu tidak otomatis menghilangkan sampah.
Oke, mungkin ini.
Saya lihat di sini Jering mengangguk-ngangguk ini.
Karena sudah sering dengar apa yang.
Apa kira-kira yang diangguk-angguk?
Kenapa Anda begitu semangat ya?
Karena kami sudah mengikuti perjuangan ini.
Sudah 3 tahun lebih. Sudah cukup lama ya.
Ya, sangat cukup lama sudah mengalami banyak.
Intimidasi segala macam. Jadi Apa bentuk-bentuk?
Intimidasinya dari mana? Wah, banyak, Mbak, dari.
Apa ya, dari banyak.
Nggak jelas yang mencoba. Nggak jelas.
Atau sebenarnya agak-agak jelas atau
Tahu sebenarnya atau Enggak, mereka tuh kayak ya.
Mungkin gesturnya kayak.
Orang what do you call it? Tentara.
Gitu. Jadi, Oh ya, jadi seperti
Apa? Ini menarik nih bentuk yang.
Awal-awalnya mereka ya coba.
Nyari-nyari saya, mereka nanya-nanya ke orang di mana.
Saya tinggal, di mana rumah.
Saya seperti itu. Terus. Gitu.
Dan ya apa namanya, teman.
Saya juga punya.
Pengalaman buruk sekali.
Dengan investor yang sama.
Yang ada di balik proyek ini.
Teman baik saya dan Diapain?
Persisnya? Ya di.
Dibawa kantor polisi tanpa bukti gitu.
Tapi itu udah lama sekali. Tapi Jerinx.
Kenapa merasa perlu ya untuk mendukung?
Atau menyuarakan dan lain. Karena saya Tinggal.
Lahir di Bali Selatan.
Di Kuta kan tempatnya. Jadi saya
Menyaksikan dari kecil bagaimana.
Daerah Bali Selatan yang dulunya
Itu nyaman, sangat nyaman untuk dihidupi.
Secara sosial juga.
Hangat gitu, ramah.
Terus tergerus oleh industri tourism yang
Jadi kayak seperti.
Ya, mengkhawatirkan ya? Ya, apa?
Di mana-mana masalah sampah, masalah polusi.
Lihat sih, saya pelajari kasus ini.
Jika sampai ada pulau baru lagi di Bali Selatan.
Yang di mana Bali Selatan sekarang sudah
Efeknya secara sosial, secara
Keras sekali apa yang dirasakan.
Oleh orang-orang yang tinggal di
Bali Selatan khususnya. Gitu. Jadi tidak.
Excited ya, katanya ada pulau nanti ada.
Apa semacam Disneyland.
Ke Bali bukan nyari itu, Mbak. Dan
Bukan itu yang orang cari ke Bali sebenarnya.
Mereka ke Bali itu nyari ya.
Keasrian alamnya yang
Yang harus di-maintain, bukan.
Gedung-gedung baru atau wahana semacam.
Disney itu orang kan mereka ke
Nyari Disney ya nggak ke Indonesia dong.
Bukan itu identitasnya Indonesia.
Ke depan ini.
Menjadi daya tarik sebetulnya. Bali ini.
Hidup dari pariwisata. Yang harus
Dikembangkan kan pariwisata budaya satu.
Yang kedua adalah ekoturism gitu ya.
Yang berdekatan dengan alam. Tapi bukan yang
Yang greennya abal-abal atau
Blue developmentnya abal-abal gitu. Oke, sekarang.
Alternatifnya yang lebih adalah.
Teluk Benoa dikelola dengan prinsip-prinsip.
Kemudian kalau daerah aliran sungainya.
Rusak itu dikelola, kalau
Banyak sampah di mangrove dan menjadi tekanan terhadap
Mangrove itu dikelola, kalau terjadi sedimentasi.
Maka kruk dia dan itu dikelola.
Ke depan kalau dikelola dengan prinsip konservasi.
Maka Teluk Benoa akan menjadi destinasi wisata.
Bahari yang akan menjadi kelas dunia gitu.
Ada 500-an orang nelayan sekarang.
Eksis, itu ke depan bisa berkembang.
Pariwisata bahari yang seperti sekarang.
Ini bisa berkembang. Ini menarik ya.
Sebenarnya memang perlu dikelola, tapi mungkin.
Cara-cara bagaimana mengelolanya.
Lebih dikaji ya. Ada.
Semacam master plan itu yang.
Disiapkan oleh Kami mengembangkan.
Dan mungkin ya membuat master.
Plan tandingan lah istilahnya, bagaimana.
Mengelola daerah ini ke depan. Karena kalau
Tadi kan saya dengar memang perlu dikelola.
Kan supaya dari segi.
Masyarakatnya juga bisa.
Menerima manfaatnya, tapi dari segi
Turismenya juga lebih menarik dan dari
Segi lingkungan hidupnya tidak.
Ini tidak dirusak kan.
Kami beberapa
Ahli dan praktisi juga yang sudah.
Mengembangkan pariwisata berbasis masyarakat.
Terjadi di Kedonganan, di beberapa tempat.
Termasuk di Ubud, itu sedang
Melakukan analisis, melakukan studi.
Bagaimana mengembangkan untuk benua. Tetapi
Garis besarnya seperti yang tadi.
Teluk Benoa harus dipelihara dengan prinsip konservasi.
Supaya punya daya manfaat baik terhadap lingkungan.
Terhadap manusianya dan.
Bisa menjadi daerah mitigasi.
Bencana gitu. Ya, dan.
Tidak diurug, karena sebetulnya pengurugan yang
Dilakukan oleh investor sekarang, rencana ini hanya
Menguntungkan mereka. Ini politik tanah murah.
Bagi kami. Dia hanya menghabiskan
Kurang lebih 1 miliar per are.
Itu paling mahal dalam.
Bayangan kami, sementara harga-harga di
Di daratan sekarang.
Itu 1,5 sampai 2 miliar. Keuntungan.
Sudah luar biasa. Dari apa yang dilansir.
Oleh beberapa teman-teman termasuk anggota DPD.
Dengan mereklamasi 700 hektar,
Mereka bisa mendapatkan keuntungan bersih.
Modalnya 30 triliun, mendapatkan keuntungan bersih 90 triliun.
Dan itu kemudian.
Tidak punya manfaat yang kuat.
Bagi masyarakat kecuali hanya
Mengumpulkan modal bagi sekelompok elit.
Oke, nah sekarang kan yang dilakukan penolakan.
Setiap minggu ya sekarang hampir lebih.
Ada demonstrasi dan lain sebagainya.
Ini selama ini tidak ada.
Komunikasi yang dijalin mungkin.
Istilahnya kan bisa memberikan masukan.
Itu selama ini tidak dilakukan.
Apa ininya? Mulai kami di.
Bahkan bahasanya menantang.
Debat publik oleh Bapak Gubernur.
Di gedung beliau di
Swasaba Gubernuran dalam situasi.
Yang terintimidasi, banyak orang-orang.
Berbadan kekar-kekar mengintimidasi kami.
Kami datang, kami berdebat dengan
Elegan. Lalu di berbagai diskusi-diskusi.
Kami berusaha datang.
Sepanjang itu resmi dari undangan pemerintah.
Kalau yang di luar pemerintah kami tidak.
Menghadiri memang. Kelihatannya semangat ini.
Udah frustasi, udah kesel ya dengan. Sakit hati.
Tapi demonstrasi efektif menurut.
Kalian apa yang dilakukan selama ini?
Saya sebagai musisi kan.
Kami selama ini sering kali.
Tour di luar Bali. Awal-awalnya kami
Tahun lebih itu selalu.
Menggemakan perlawanan ini di panggung kan.
Untuk menolak reklamasi.
Makin banyak orang aware.
Terlibat dari demo yang awalnya cuma 20.

Dan itu yang tadi belum saya sempat jelaskan.
Bentuk intimidasi yang lebih.
Mematikan lagi yang kami terima adalah.
Bentuk ada usaha untuk.
Jadi ada banyak ada.
Kalau mereka mengundang SID atau.
Superman is Dead, mereka selalu mendapat.
Telepon dari orang yang tidak bisa diungkap siapa.
Unosu gitu, like yang.
Berpesan untuk jangan memakai kami.
Atau kalau misalkan terpaksa memakai kami.
Harus ada persetujuan.
Di atas kertas apa?
Tidak boleh membicarakan.
Reklamasi Teluk Benoa.
Tapi kami coba tetap melawan dengan segala.
Jadi ketika dilarang berbicara, kami pakai kaosnya.
Ketika akan dilarang pakai kaosnya, di gitar kami.
Tempel tolak reklamasi.
Semakin lama semakin.
Ini sejarah dalam.
Hampir 50 tahun, 100 tahun ya belakang.
Ini adalah sejarah baru.
Di Bali. Desa adat.
Bergerak secara masif mengkritisi.
Investasi ini sejarah baru.
tiga puluh sembilan desa adat itu luar biasa
Itu bukan jumlah yang kecil karena mereka melewati.
Mekanisme adat yang luar biasa.
Termasuk paruman adat atau
Rapat adat yang tidak mudah untuk itu.
Nah, sekarang ada 30.
Desa adat.
Di 4 kota kabupaten. Ada.
Pemuda adat di seluruh Bali.
Bahkan kalau
Penolakan reklamasi. Nah, ini adalah
Bentuk partisipasi publik yang luar biasa.
Yang sebetulnya tidak boleh diremehkan.
Efektif tidak? Bagi kami efektif karena satu.
Yang paling harus dicatat adalah.
Ini partisipasi publik yang sekarang.
Berani mengkritisi investasi.
Yang menjanjikan berbagai hal seolah-olah.
Masyarakat akan sejahtera, pekerjaan.
Akan bertambah dan itu ditolak oleh mereka.
Itu yang luar biasa. Oke, misalnya nanti setelah
Proses AMDAL dilakukan dan akhirnya.
Pemerintah memutuskan oke, reklamasi jalan.
Akan apa yang dilakukan?
Kami para ketua adat atau
Bendesa adat itu menyatakan jelas bahwa
Teluk Benoa adalah harga mati.
Dan maksudnya harga mati itu apa?
Kami tidak pernah merelakan sejengkal pun.
Teluk Benoa ini di.
Direklamasi untuk kepentingan private.
Kecuali dia untuk kepentingan rehabilitasi.
Dan untuk pemeliharaan.
Teluk Benoa secara konservasi. Kalau di luar
Itu mereka bersepakat untuk melakukan.
Puputan. Bahwa puputan.
Secara esensi adalah berjuang habis-habisan.
Tidak juga bisa dimaknai sebagai
Puputan seperti tahun
18 berapa gitu, 06, tidak juga.
Bisa dimaknai. Jadi sederhana.
Di situ ya merasa bahwa ini.
Sesuatu proyek yang memang.
Dilawan dan harus sama sekali.
Tidak boleh direalisasikan. Kalau yang
Memahami bagaimana dinamika.
Desa adat di Bali dan kemudian melihat.
Perlawanan begitu masif.
Atas nama desa adat secara
Kolektif dan belum pernah terjadi dalam
Puluhan tahun ke belakang, sampai ratusan.
Tahun ke belakang. Saya pikir ini.
Adalah satu bentuk komitmen dan.
Harga diri adat bahwa Teluk Benoa harus.
Selamatkan sebagai kawasan suci, sebagai
Kawasan penyangga Bali. Karena cara pandang
Mereka adalah begini, Mbak. Teluk Benoa ini.
Memang ada di selatan, di ujung selatan.
Tetapi dia ibarat tubuh. Teluk Benoa.
Kalaupun dia kuku, sakit kukunya.
Maka akan menyakiti seluruh badan.
Dan itu harus dibela.
Yang ada di sini, masyarakat dan.
Memang yang selama ini hidup ya.
Dari teluk ini sama.
Mereka punya. Jelas Sikap mereka.
Pengusaha wisata bahari sikapnya.
Jelas menolak reklamasi Teluk Benoa.
Nelayan-nelayan, kelompok nelayan jelas sikapnya.
Apalagi mereka ada di bawah naungan adat.
Mereka jelas sikapnya. Bahkan.
Banyak desa-desa dinas juga yang.
Kepala desa yang juga berani.
Bersikap terang-terangan untuk menolak reklamasi ini.
Jadi ini sudah menjadi kepentingan.
Publik gitu. Bukan hanya lagi.
Semata-mata kepentingan masyarakat.
Di sekitar Teluk Benoa atau di Bali Selatan.
Tapi ini menjadi kepentingan Bali.
Terima kasih Jering sama Gendo.
Ya, ini memang kawasan ini.
Sangat indah. Ya, yang penting dari.
Segi kan hutan bakau itu.
Mau tidak mau kan harus tetap dijaga.
Karena hutan bakau itu sangat penting ya untuk.
Mencegah abrasi dan kerusakan.
Di sini lagi dan juga yang kita harus.
Penting dipikirkan kan bagaimana.
Nasib nelayan supaya mereka juga.
Kesempatan untuk berlaut.
Untuk mendapatkan keuntungan dari pariwisata.
Dan juga untuk meningkatkan kesejahteraan.
Mereka juga harus ada ya.
Jadi sebenarnya ya.
Harus ada perbaikan ya.
Terhadap daerah ini. Tapi.
Bagaimana dan caranya seperti apa?
Dengan membuat pulau-pulau buatan. Nah, itu yang mungkin.
Harus dikaji ulang.
Ada dipikirkan masak-masak ya.
Oke, ya kita sudah mendengarkan.
Suara penolakan dari.
Teman-teman kita dari Walhi dan juga.
Dari Jering ya, anggota.
Superman is dead dan katanya banyak.
Juga artis-artis yang menolak ya.
Nah, ya kita.
Sekarang mungkin perlu tanyakan.
Langsung dari pemerintah provinsi.
Bagaimana sikap mereka? Apa
Alasannya dan juga.
Apa kira-kira yang menjadi dasar mereka?
Untuk melakukan reklamasi.
Nah, setelah informasi berikut tetaplah.
Nah, bicara mengenai benua.
Ini karena kan memang.
Istilahnya sering disorot.
Karena terjadi kontroversi ya.
Keinginan untuk reklamasi.
Dan tapi ada juga penolakan karena.
Dianggap ini adalah merupakan daerah konservasi.
Nah, kita lihat kalau Bali itu kan.
Memang daya tariknya itu.
Alamnya, hijauannya, apalagi.
Nanti kalau sayurnya semua organik.
Ini kan semua kan harus harus.
Sesuai dengan alam.
Dan lain sebagainya. Nah, coba.
Pak Made sebagai gubernur sini bagaimana?
Untuk mengembangkan sebuah tanjung.
Menoa sehingga bisa potensinya.
Digali, tapi juga masalah.
Konservasi keinginan masyarakat bagaimana?
Jadi begini ya, kita.
Dasar pembangunan di Bali itu.
Kalau nasional mungkin.
Hanya tiga ya, pro growth.
Nambah dua. Satu Pro nature.
Kalau salah satu tidak dipenuhi.
Kita tidak mau. Jadi situ.
Budaya dan lingkungan.
Harus nomor satu ya. Dan membawa.
Kesejahteraan buat rakyat, pro job.
Mereka harus dapat pekerjaan.
Dan tumbuh kan begitu.
Penduduk kita nambah terus, keperluan kita.
Nambah terus, jadi dia harus growth.
Jadi itu dasarnya.
Dasar dulu ya, dasar filosofi.
Perpres nomor 45 yang lalu.
Tahun 2011 kalau tidak salah.
Itu kawasan Teluk Benoa itu.
Disebutkan kawasan konservasi.
Sebenarnya ada kekeliruan.
Di situ. Apa keliruannya?
Ingin membuatkan dasar.
Kita kan mau buat jalan itu.
Jalan tol Bali Mandara itu.
Tadinya sebenarnya tidak di situ.
Itu tadinya mau bikin jembatan.
Dari Pulau Serangan.
Buat jembatan supaya bisa.
Ada masalah kajiannya tidak.
Lengkap. Kalau ketinggian.
Kalau kerendahan mengganggu pelayaran, gitu loh.
Tapi kita perlu jalan itu.
Direncanakan buatlah jalan itu.
Keluarlah Perpres 45 sebagai.
Di situ di Perpres 45 itu dinyatakan.
Seluruh Teluk Benoa itu.
Padahal ini kita mau bikin jalan di situ.
Dan di situ sudah.
Ada pelabuhan Pelindo.
Dengan Perpres 51.
Yang mangrove-nya itu tetap.
Tapi yang lautnya karena sudah.
Banyak terjadi. Itu salah satu pertimbangannya.
Perkembangan existing condition.
Dari tempat itu.
Mengatakan kawasan itu adalah.
Kawasan strategis nasional.
dan perpres lima puluh satu mengatakan kawasan itu adalah kawasan strategis nasional
Bukan lagi di provinsi, tetapi.
Di pemerintah pusat. Diambil alih.
Apa yang terjadi?
Di dalam itu sekarang ini satu sudah.
Ada bangunan Pelindo.
Sudah ada jalan.
Di bawahnya itu penuh dengan pipa-pipa gas.
Di bawah itu.
Sedimentasi yang luar biasa.
Permukaan bawah itu karena banyak.
Sungai bermuara di situ. Semua.
Bawa sampah dan lumpur.
Makin hari makin naik. Sekarang cetek sekali.
Jadi kalau surut ya.
Jelek sekali, kelihatan lumpurnya.
Penuh dengan sampah dan tidak ada.
Tanaman di situ, nggak bisa tumbuh.
Mangrove sudah rusak ya? Rusak.
Biota laut juga udah.
Nggak ada, zaman dulu mungkin.
Sekarang coba cari ikan di situ, ambil.
Tidak ada, paling yang kecil-kecil.
Itulah yang terjadi. Sehingga.
Teluk Benoa itu.
Hanya bisa dimanfaatkan cuma.
Sekitar 4 jam sehari.
Pada saat ada air itu.
Udah kering nggak bisa lagi.
Nah, itulah yang terjadi.
Tentu saja ini melalui penelitian-penelitian.
Perpres 51 itu. Bahwa
Tempat ini harus diperbaiki.
Nah, definisi perbaiki.
Itu kan ini yang membuat.
Harus diperbaiki, caranya bagaimana?
Pandang Pemerintah pusat harus.
Ngeluarin duit untuk itu.
Artinya memang tidak akan ada.
Kecuali itu tempat menjadi bagus.
Kan begitu, misalnya pemerintah pusat kasih duit.
Untuk ngeruk. Kerukannya.
Tetap aja harus juga ditumpuk.
Di mana tumpuknya?
Oleh karena itu ada pengembang rupanya.
Yang ingin memanfaatkan ini.
Tentu saja dengan mengeluarkan.
Uang, tapi mereka juga harus dapat benefit.
Tapi tempat itu.
Akan dibuat menjadi.
1.800 hektare.
Itu dari tiga.
Teluk Benoa itu untuk dijadikan.
Pulau-pulau, ada 12 pulau.
Jarak antar pulau.
Airnya harus dikeruk.
Sampai 4 sampai 5 meter.
Pada saat surut.
Dia harus ada 4 sampai 5 meter.
Di bawah. Itulah.
Alur-alur laut yang dulunya ada.
Sehingga aktivitas di antara
Pulau-pulau itu 24.
Hours bisa.
Nah, kemudian pulau-pulau itu.
Rencana ini ya dari yang.
Yang dipaparkan kepada kita.
Dan juga kepada pusat.
Ada 12 pulau, satu pulau.
Akan menjadi botanical garden.
Satu pulau akan menjadi.
Akuarium raksasa untuk.
Biota laut. Mungkin dari
Seluruh dunia. Ini atraksi.
Luar biasa. Satu pulau.
Akan menjadi kayak Disneyland, playground.
Akan menjadi kawasan suci yang.
Dulu di situ ada.
Pulau Pudut namanya.
Pulau Pundut itu dulu luasnya.
Sekitar 10 hektar. Sekarang hanya
Tinggal 1 hektar.
Udah habis dia.
Terkikis oleh yang lain-lain.
Dan pulau-pulau lain.
Itu pun nanti akan jadi marina.
Itu bisa berlabuh di situ.
Mungkin di atas.
Kertas kan kedengarannya kan semua.
Bagus-bagus. Tapi Pak.
Persoalannya kan bagaimana kita kontrolnya.
Apalagi nanti mendatangkan begitu banyak.
Pembangunan dan lain sebagainya.
Pak Made sendiri secara pribadi melihat ini.
Mau tidak mau.
Kalau kita mau growth.
Mau tidak mau itu.
Ini kan sekarang.
Tadi kontroversi, paradoks.
Tadi ya, kalau kita tidak mau ada orang datang.
Ya memang harus stop investasi.
Bali. Selesai segini saja.
Terjadi tidak apa-apa.
Bertambah terus jumlahnya.
Setiap tahun ada 25.
S1 yang tamat di Bali.
Mau kerja di mana orang?
Tapi Pak Made sendiri melihat karena ini kan.
Akhirnya kan nggak tahu mau ke mana nih arah.
Kira arahnya sekarang ke mana?
Jadi atau tidak direklamasi dan.
Kita pada titik mana sekarang?
Sebenarnya kita udah capek.
Tadi lihat spanduk begitu banyak tolak reklamasi.
Capek juga, saya juga sudah capek, ya kan.
Sekarang tergantung pemerintah pusat.
Tinggal putuskan saja.
Oke atau tidak.
Pengembang itu baru hanya.
Mengantongi izin lokasi.
Sekarang mau membuat izin pelaksanaan.
Kalau izin pelaksanaan.
Harus ada AMDAL.
Amdalnya ada di Kementerian.
Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Sedang dikaji di sana.
Ini masih belum tuntas ini kajiannya.
Kalau itu selesai dan.
Kelautan akan mengeluarkan.
Barulah itu dikerjakan.
Akan keluar lagi izin kalau.
Diminta lagi izin pemanfaatan namanya.
Itu pun dengar kita lagi.
Untuk pelaksanaan itu.
Dengar kita. Kita juga harus.
Karena pelaksanaan ini tidak hanya.
Ada NTB, ada apa, ngambil pasirnya.
Bahan-bahannya dari.
Nanti bisa menimbulkan masalah.
Itu juga harus dihitung semua.
Sekarang dasar penolakan karena ini.
Penolakan cukup sengit dan sudah.
Cukup lama. Kira-kira apa yang
Yang ditolak mereka.
Nah itu perlu ditanyakan sama kelompok itu.
maksudnya kalau pak mada sebagai gubernur sini
Saya dengar begini, sebagai orang itu Bali. Tadi ya, sebagai orang Bali saya.
Saya paham dan saya tidak pada.
Posisi pro dan kontra.
Semuanya adalah rakyat kita, semua.
Saudara saya. Mereka.
Menolak bahwa Pulau Bali.
Akan tenggelam. Makanya.
Baliho-balihonya begini, melawan.
Atau tenggelam. Mereka.
Khawatir Bali ini akan tenggelam.
Saya nggak tahu juga.
Hitung-hitungannya bagaimana. Dia pikir.
Bali itu seperti dalam air.
Yang di Baskom. Kira-kira begitu.
Sederhana sekali memang.
Bali akan tenggelam.
Itu pertama. Kedua akan.
Banyak orang luar.
Bali yang datang kerja.
Dan mereka akan buat.
Masjid, akan buat gereja.
Dan itu akan jadi masalah buat.
Adat dan budaya dan agama.
Kita di Bali.
Tapi sebenarnya ini bisa.
Tenaga tadi yang kita lokal.
Itu kita training sesuai dengan.
Keperluan mereka. Kita tinggal.
Minta kalian nanti perlu tenaga apa?
Misalnya seperti itu.
Apalagi mereka akan.
Mereka tempat ini akan.
Merusak kawasan suci.
Ada pulau yang akan dibangun.
Untuk jadi pusat kegiatan.
Oh, ini tanah enak aja
Duit investasi sekian kalau sekarang.
Harga tanah berapa berapa.
Itu pulau bukan milik.
Pengembang. Pengembang itu.
Hanya punya HGB.
Milik orang Bali pulau itu.
Dan itu akan.
Uang banyak untuk kesejahteraan.
Orang Bali. Bayangkanlah kalau satu hari.
Maka masuk ke pemerintah.
Bukan provinsi, karena provinsi tidak berhak.
Ke Kabupaten Badung.
Mungkin juga ke Denpasar.
Satu hari bisa masuk.
PHR-nya itu, pajak hotel dan.
Restorannya itu 10 miliar.
Satu hari. Apa yang kita nggak bisa
Bikin untuk memperbaiki.
Dan ini destinasi pariwisata baru.
Dengan negara-negara lain.
Bali juga bersaing.
Dengan provinsi lain.
Jelaskan bagaimana dari sisi
Lingkungan hidup, kajiannya dan.
Apakah itu kan di sana banyak.
Mangrove, ada kehidupan habitat.
Dan lain sebagainya, Pak Gede.
Karena kawasan benua ini jadi.
Berdasarkan MP3I itu adalah.
Merupakan kawasan strategis nasional.
Kalau kita lihat di dalam pemampatannya.
Itu harus juga seizin nasional.
Jadi segala sesuatu yang masuk ke benua ini.
Harus dilakukan studi.
Apakah itu bisa
Dilakukan atau tidak.
Kami dari segi lingkungan hidup itu kami melihat.
Dari segi AMDAL.
AMDAL ini adalah merupakan studi.
Kajian yang mendalam terhadap dampak.
Dari suatu kegiatan, dari komponen.
Kegiatan yang ditekan.
Oleh karena itu bahwa saat
Ini dalam kaitan.
Pemawatan Tanjung Benoa itu.
Yang telah dituangkan di dalam.
AMDAL itu. Nah, sudah ada hasil AMDAL itu.
Khusus untuk yang Tanjung Benoa ini.
Sejauh mana lah? Jadi saat ini.
Di Tanjung Benoa itu.
Sedang melakukan kajian AMDAL.
Yang penilaiannya dilakukan oleh.
Pusat. Jadi Kementerian Lingkungan Hidup dan
Kehutanan. Nah, saat ini sedang dilakukan.
Kajian andal, jadi analisis.
Dampak lingkungan. Dan.
RKL RPL, dan kemudian.
Masih dievaluasi. Karena
Di sana ada 5 komponen dasar yang
Pertama itu adalah komponen.
Dan sosial budaya. Yang masih.
Menjadi permasalahan itu yang masih menjadi.
Kajian itu di sosial budaya.
Kemudian di yang lain-lain ini sudah.
Semakin rampung, tetapi hal ini yang
Masih dipertimbangkan untuk.
Bisa ditetapkan apakah layak atau tidak.
Kira-kira kapan ini rampung? Karena
Sudah cukup lama kan ini proyek ini.
Kayaknya harus ada.
Kepastian ini kan. Ya. Jadi ini.
Kita tunggu Kementerian Lingkungan Hidup karena
Kementerian Lingkungan Hidup yang ini, dan kita tetap.
Menanyakan bagaimana prosesnya ini.
Karena sekarang ini ya kita.
Lihat di mana-mana tuh ada dari.
Penolakan ya dari masyarakat itu sendiri.
Nah, di sana kan juga ada komponen.
Hutan ya, Tanjung Benoa itu.
Kita tahu ada bagian yang memiliki.
Hutan bakau, mangrove.
Ini karena merupakan habitat yang penting.
Buat segala macam fauna yang ada.
Di situ Pak Wiranata dari.
Segi kehutanannya bagaimana?
Apakah kira-kira dari
Kajian yang ada saat ini.
Akan diapakan kira-kira?
Untuk hutan di Tanjung Benoa?
Teluk Benoa itu tidak terlepas.
Dari hutan bakau.
Keberadaan hutan bakau. Hutan bakau.
Di Teluk Benoa itu.
Termasuk kawasan Tahura.
Ngurah Rai yang luasnya kurang lebih 1.300.
Optimalisasi fungsi Tahura.
Ngurah Rai memang.
Banyak menghadapi kendala.
Antara lain adanya.
Tekanan dari masyarakat.
Pensertifikatan tanah, perambahan.
Karena kita ketahui Teluk Benoa yang
Melalui Tahura Ngurah Rai.
Ada tiga sungai besar dan
Totalnya 9 sungai yang.
Bermuara di sana.
Sehingga semua residu bahan-bahan.
Tanaman bakau itu sendiri.
Jadi saat ini kondisinya memang.
Ya, agak mengalami tekanan.
Kalau kita biarkan.
Cepat atau lambat bako akan bisa.
Nah, oleh karena itu.
Di sisi bako sendiri.
Memang perlu perbaikan alur.
Nah, oleh karena itu kan perlu.
Aerasi yang ini, aliran.
Nah, ini terganggu. Nah, oleh karena itu.
Di sisi kehutanan.
Sendiri itu perlu perbaikan.
Kawasan Teluk Benoa itu.
Saya rasa dari segi kehutanannya.
Itu sehingga mendukung.
Mendukung adanya program untuk.
Revitalisasi, tapi bentuk revitalisasi.
Itu kira kira secara teknisnya.
Apa? Ini kan tadi.
Pak Wira mengatakan ini.
Beberapa sungai ya bermuara.
Di Teluk Benoa itu sehingga terjadi.
Dan juga kegiatan manusia kan.
Yang merusak ya.
Ada perbaikan alur, perbaikan alur.
Sehingga apa namanya? Cara perbaikan.
Alur itu Dengan mengadakan.
Pasang surutnya tetap terjaga.
Tidak seperti saat ini.
Kalau dalam keadaan.
Surut, itu dangkal sekali.
Nah, ini berbahaya sekali bagi tanaman mangrove.
Apakah revitalisasi ini
Bisa dilakukan tanpa misalnya menunggu.
Reklamasi pembuatan pulau-pulau.
Ini atau ini memang satu.
Paket atau karena.
Merupakan saling berkaitan.
Pak Wiranata. Satu paket saling.
Berkaitan karena di sana.
Pelabuhan Teluk Benoa, Bandara Ngurah Rai.
Jalan tol, sehingga perlu.
Desain yang memungkinkan. Ya.
Kecuali bangunan itu.
Tidak ada, barangkali.
Cukup dikeruk aja semua sehingga.
Lebih ini. Tapi karena sudah ada.
Keadaan seperti itu jalan.
Tol Teluk Benoa, Bandara Ngurah Rai.
Sehingga perlulah ini.
Dari segi para ahli.
Arus air yang akan ini sehingga.
Nanti bako yang
Berada barier di belakang ini.
Akan tetap kena air.
Nah, dampak misalnya.
Kalau nanti reklamasi terjadi dan.
Pulau-pulau ini sudah dibangun dan banyak.
Kegiatan yang sifatnya juga komersil.
Di situ. Apakah ini
Hutan bakau itu sendiri, Pak.
Selama ini kan yang paling.
Faktor utama menyebabkan terganggunya.
Bako, faktor manusia.
Nanti aktivitasnya kita kasih.
Catatan apa yang boleh dilakukan.
Apa yang tidak. Contoh.
Alur misalnya harus 100 sampai 200.
Meter. Nah, sehingga ini.
Sehingga memberikan air akan lebih.
Leluasa. Nah, rekomendasi lain.
Yang diberikan oleh pihak.
Inilah reklamasi kegiatan ini.
Rencana kan idealnya kan.
Hutan bakau itu.
Untuk menjaga bukan saja.
Kepentingan lingkungan hidup, kelestarian.
Alam, tapi kan menjaga pesisir pantai itu.
Sendiri supaya tidak tergerus.
Ini apa kira-kira yang
Diinginkan sebenarnya ke depan?
Keberadaan, dari segi fungsi.
Karena selama ini beberapa.
Tanaman bako baik.
Yang di luar maupun di dalam.
Sudah mengalami kematian yang
Sudah tidak bisa.
Ditanami hutan. Itu berapa persen dari hutan?
Kurang lebih 10%.
Lah. Iya, itu sudah tidak bisa.
Ditanami sehingga terjadilah.
Pergeseran lokasi yang istilahnya.
Tukar menukar, kita reposisi gitu.
Pak Made, kalau kita bicara mengenai.
Hutan mangrove dan lain sebagainya.
Itu kan bagus tempat.
Untuk ikan dan lain sebagainya. Ini.
Berkaitan dengan perikanan.
Di daerah itu. Apa kira-kira?
Masukan atau rekomendasi?
Ya, ini kan kaitannya dengan
Perikanan yang jelas karena tadi.
Sudah juga disampaikan oleh kawan-kawan bahwa.
Itu terjadi pendangkalan.
Sedimentasi di sana. Akibat.
Dari sedimentasi yang ada di sana.
Akhirnya terumbu karang itu.
Sudah tidak ada lagi di Teluk Benoa.
Gitu ya. Sudah.
Tidak ada lagi. Tidak ada. Di Teluk Benoa dulu ada.
Karena ada pendangkalan sekarang kondisi.
Existingnya sekarang ini.
Terumbu karang itu tidak ada lagi di sana.
Terus yang kedua, memang.
Existing kita bahwa ada.
Nelayan kita di sana yang.
Masih pakai Teluk Benoa dan juga.
Ada pembudidaya kita yang ada di sana.
Yang mengembangkan ikan kerapu di sana.
Kondisi ikan ikan sekarang di sana bagaimana?
Kondisi sekarang ikan ini karena.
Pendangkalan cukup tinggi ketika nanti.
Itu mereka sudah tidak efektif lagi.
Untuk melakukan kegiatan budidaya.
Di sana. Terus yang berikut.
Ini adalah surut.
Itu terjadi pada dua kali ini.
Sehingga pada saat-saat itulah.
Jadi aktivitas sekarang ini.
Nelayan itu hanya bisa 4 jam.
Sehari karena ada pendangkalan.
Yang penuh itu para nelayan nggak ada.
Aktivitas memang ada ikan.
Yang keluar masuk di sana.
Karena aktivitas ini pendangkalan.
Terbatas sekarang. Yang pertama.
Kami ingin juga merevitalisasi.
Itu dalam artian menghilangkan.
Pendangkalan. Sehingga mereka bisa kembali.
Kembali keluar.
Sehingga bisa berharap.
Nanti saya 24 jam itu.
Bisa keluar dari pangkalannya.
Para nelayan itu.
Intinya harus ada ya pengerukan.
Harus ada pendalaman dan juga.
Supaya terumbu karangnya tumbuh.
Jumlah ikannya lebih banyak. Apalagi
Kira-kira yang Nah, ke depan ini kalau ini terjadi.
Kegiatan ini.
Berjalan, tentu kami.
Para nelayan ini kan mereka tidak.
Boleh terhenti karena ini mata pencariannya.
Mereka. Tentu ini menjadi catatan kita.
Sampaikan jangan sampai mereka kehilangan mata.
Pencarian. Nah, ini ada kekhawatiran dari mereka.
Ya, artinya kan dalam proses pelaksanaan.
Di mana mereka bisa tertampung.
Aktivitas apa yang harus diberikan.
Kepada para nelayan ini minimal kan.
Mereka punya keluarga ini ya.
Ini yang harus menjadi catatan, menjadi perhatian.
Dalam berbagai pertemuan.
Kami juga sudah sampaikan.
Atau memberi kompensasi selama.
Proses pelaksanaan ini.
Harus juga menjadi perhatian karena tidak boleh ini.
Para nelayan itu ditinggalkan nggak boleh.
Ini mata pencahariannya mereka.
Dan juga ada di situ dikembangkan.
Kampung kepiting di situ, mereka membudidayakan.
Kepiting di situ.
Kalau nanti ini.
Arus air lautnya tidak sampai.
Kebako ini memanfaatkan lingkungan.
Bako ini budidaya kepiting yang
Ada di sana. Ini juga harus.
Lestari gitu. Jadi ini sudah masuk.
Dan diharapkan dijadikan pertimbangan.
Ya jadinya menjadi pertimbangan.
Misalnya taruhlah proyek ini.
Tidak jadi karena berbagai macam.
Pertimbangan, tapi mau tidak mau.
Harus ada perbaikan juga kan.
Terhadap daerah itu kan.
Untuk meningkatkan aktivitas nelayan.
Jam itu kan harus ada.
Harus ada perbaikan lah.
Kalau nanti tidak diperbaiki ya.
Aktivitas nelayan cuma cukup.
Jam saja pembudidaya.
Kita tidak bisa lagi membudidayakan.
Nah, saat ini bagaimana mereka?
Was was, takut atau cemas.
Menolak atau apa?
Mereka sih para nelayan yang ada.
Di sekitar itu menyampaikan kepada.
Kita menyerahkan.
Kepada pemerintah, intinya seperti.
Itu bahwa kalau itu.
Yang dipandang baik oleh pemerintah.
Dan untuk pembangunan.
Itu tidak masalah. Yang penting.
Mereka dalam kehidupannya mereka.
Bisa melakukan aktivitasnya. Itu yang.
Dan kalau bisa justru lebih sejahtera lagi.
Nah, diharapkan nanti.
Di samping mereka berprofesi sebagai
Nelayan sebagai bisa sebagai.
Pemandu wisata menyediakan jasa.
Yang mereka akan.
Siapkan di situ itu yang.
Mereka berharap karena ada juga kelompok-kelompok.
Masyarakat pengawas yang ada di sana.
Kita ada pengawas juga.
Di sana itu sudah mengembangkan.
Aktivitas itu sebagai pemandu.
Menyewakan perahu, mereka.
Sekarang kan pas pada saat pasang.
Saja bisa, nah, isinya trekking.
Di bakau gitu dengan
Kanu mereka yang para nelayan.
Itu yang menyewakan punya kandung.
Ke depan kalau ini terjadi.
Aktivitasnya lebih panjang dan lebih banyak.
Aktivitas yang bisa dilakukan. Iya, dan justru.
Ini memberikan dampak yang positif. Kita
Kita saat ini masih belum tahu ya.
Apa hasil dari semua kajian.
Yang dilakukan terhadap reklamasi.
Teluk Benoa ini, dan saat ini.
Ada kekhawatiran bahwa ini.
Tidak akan berjalan sesuainya. Mungkin singkat.
Saja harapan ke depannya taruhlah.
Apakah ini proyek ini jadi atau tidak.
Jadi khusus terhadap Teluk Benoa ini.
Karena memang sudah rusak ya dan sudah.
Harus ada perbaikan.
Ya. Apa kira-kira pesannya, Pak?
Gede? Kalau saya sih.
Itu dilakukan. Jadi.
Memberikan kesejahteraan bagi masyarakat Bali.
Terutama masyarakat yang ada.
Sekitarnya dulu dan kemudian.
Sebagai plasmanya itu.
Kepada masyarakat Bali secara keseluruhan dan nasional.
jadi mereka dilibatkan dalam kegiatan ya dilibatkan dalam
Proses pembangunan. Kemudian yang kedua.
Minimal sekali dapat dikelola dampaknya.
Jadi dampak negatifnya dan.
Dampak positif bisa dikembangkan. Karena seperti tadi.
Nelayan harus juga dikembangkan.
Mangrove harus bisa dilindungi.
Kemudian kualitas air harus juga.
Dijaga. Kemudian yang ketiga.
Itu bahwa yang paling penting sekali.
Bagaimana mengangkat nama Bali ini menjadi suatu
Ikon Bali yang sebenarnya.
Itu yang saya harapkan. Iya, Pak Wira.
Dari Anda kira-kira apa?
Yang diinginkan, diharapkan.
Apakah proyek ini jalan atau tidak, tapi ke depannya.
Yang khusus untuk Teluk Benoa. Yang memang
Mangrove-nya atau bakaunya perlu diperhatikan.
Ya, pada prinsipnya.
Dalam optimalisasi fungsi.
Kita Ngurah Rai itu.
Penyangga kehidupan Kota Denpasar.
Dan Bali secara umum.
Nah oleh karena itu.
Yang ada di sana yang.
Artinya merusak, justru.
Dari segi kehutanan ya.
Tidak sependapat gitu. Tapi kalau
Ke arah perbaikan memang.
Kita yang pertama lah mendukung.
Ya, mudah-mudahan revitalisasi.
Bisa jalan terus. Sehingga kita harapkan.
Nanti perbaikan terhadap.
Hutan bakau itu sendiri.
Ya, dan bakau memang harus diprioritaskan karena pada
Akhirnya kita juga sangat tergantung.
Kepada kelestarian dan.
Kesehatan dari hutan bakau itu sendiri.
Pori-pori paru-paru.
Yang ada di Kota Denpasar.
Mangrove ini. Itu mangrove Di samping paru-paru.
Sirkulasi angin menyebabkan.
Apakah hujan itu jatuhnya jauh.
Atau pendek tergantung hutan bakau ini. Iya.
Salah kalau kita.
Justru malahan merusak. Ya. Gimana Pak?
Made, keinginan dari
Ini jalan atau tidak, kita lihat tadi kan.
Nelayan sekarang ini saja sudah.
Sulit melaut karena sedimentasi yang terjadi.
Di Teluk ini kan. Ya, kalau ini.
Proyek ini bisa berjalan, kita.
Berharap satu, para nelayan.
Itu dapat meningkatkan nanti.
Aktivitasnya di samping sebagai nelayan mereka.
Akan terlibat mengembangkan.
Kegiatan yang lain.
Pariwisata dalam bentuk.
Penyewaan kanu untuk pariwisata.
Terus kedua, para
Pembudidaya kita yang ada di sana.
Itu berkembang budidaya kepiting kita.
Berkembang dengan harus keluar.
Masuk air laut yang masuk bakau karena.
Habitatnya kepiting ini di bakau.
Itu kita juga akan harapkan.
Itu berkembang dan juga.
Para keramba-keramba kita dengan ada.
Kedalaman seperti ini juga.
Ada alokasi tempat untuk mereka melakukan.
Kegiatan budidaya. Sehingga.
Ujungnya adalah bagaimana kita meningkatkan.
Pendapatan dari para nelayan.
Dan pendapatan para pembudidaya.
Dengan melalui aktivitas ini. Gitu.
Dipikirkan. Yang penting kan tidak ada.
Menarik juga misalnya kalau Teluk Benoa.
Jadi terkenal karena kepiting.
Terima kasih banyak Pak Made, Pak Gede.
Dan juga Renata kita.
Masih tunggu ya nanti hasilnya akan seperti apa.
Ini kontroversi seputar.
Pembangunan atau reklamasi.
Dari Teluk Benoa ini?